Seorang bayi perempuan yang diperkirakan berusia 4 hari dibuang oleh seorang pria dan seorang wanita di samping Puskesmas Tlogosari Wetan, Semarang.
Dan aksi ini terekam kamera pengawas yang ada di puskesmas. Berbekal rekaman kamera tersebut, polisi terus mendalami kasus ini.
Aksi dua orang ini terjadi pada Minggu sekitar pukul 5 pagi di depan Puskesmas Tlogosari, Wetan, Semarang.
Setelah sempat melihat dan memastikan suasana sepi, wanita ini bonceng turun dari sepeda motor dan menaruh tas keranjang plastik di samping puskesmas.
Ia kemudian bergegas kabur bersama teman prianya yang mengendarai motor.
Bayi itu ditemukan sekitar pukul 7 pagi oleh warga sekitar. Ternyata tas keranjang itu adalah bayi dengan tali pusar yang belum putus.
Alhamdulillah sehat, baik, tali pusatnya masih basah, agak bau sedikit.
Kelamin perempuan, usia kurang lebih
4 hari.
Terus ke depannya seperti apa nih, Bu?
Ini nanti dirawat dulu di klinik saya sambil menunggu tali pusat lepas.
Sekalian sambil nunggu proses hukumnya nanti bagaimana.
Polisi yang mendapat laporan ini pun kini tengah mendalami rekaman CCTV untuk mengidentifikasi pelaku yang diduga orang tua dari sang bayi sendiri. Oh, berarti agak tertutup ya, Pak, ya?
Untuk sementara bayi ini dirawat di Puskesmas Tlogosari, Wetan, Semarang.
Damar Sinuko, Semarang.